Kalah sama hantu-hantu eta, nanti hantu-hantu itu jadi ngelunjak.
Nah, kalau gitu tenang, sekarang kita balik lagi ke sana.
Eh, tar dulu, tar dulu.
Aduh, kalau soal balik lagi ogah ah.
Ih, Ibu Ranti aja sama temen-temennya.
Bu Messi, saya gak punya teman lagi selain Bu Messi sama Bu Endang.
Eh, Bu Messi, tenang.
Kalau hantunya udah kita atasin.
Nanti saya temenin nonton dangdutan.
Gimana sih? Gitu aja langsung menciut ngadepin hantu.
Apa sih lu Ibu Ranti?
Lagian sih Bu Messi begitu-begitu amat sih.
Lagian Pak Rete ya.
Jenggot aja sama kumis meni.
Teuing ka mana kaburna.
Masih Pak Rete.
Eh, ibu-ibu.
Syukur nggak babak belur.
Eh, Pak RT.
Besok kan malam Jumat Kliwon.
Ih, ada dangdutan di kampung sebelah.
Iya, Bang, ajak Neng dangdutan.
Kenapa jadi ngomongin dangdutan sih?
Kalau malam Jumat Kliwon berarti nonton layar tancap.
Emangnya ada apa?
Sih malam Jumat?
Pakai dangdutan segala.
Serius dong, serius, serius.
Bu Endang juga sih mancing-mancing aja.
Emang kalau malam Jumat Kliwon kunaon, Bu Endang?
Kalau setiap malam Jumat Kliwon itu.
Setannya tambah banyak.
Saya ikut ngungsi aja deh.
Eh, Bu Endang.
Terus kita pada pergi dari sini.
Nanti hantunya yang seneng atuh.
Masa hantunya lebih hebat daripada kita?
Kalau saya sih setuju apa yang dikatakan Bu Endang.
Setuju, bener kan?
Apa kata Bu Endang?
Semuanya payah.
Zaman udah now kayak gini aja masih percaya sama hantu-hantuan.
Itu juga saya tuh pemberani.
Ditanya masih.
Apa sih Bu Messi?
Eh, jangan ngikuti belakang saya mulu atuh.
Ayo jalan duluan. Ih.
Kita itu harusnya jalan itu bareng bareng.
kan kita ditugasin bu endang
Kita ditugasin buat nyari hantu itu berdua.
Iya berdua, kan Ibu Ranti di depan, saya di belakang.
Oh, jadi nanti kalau saya dicaplok sama hantu, Bu Messi mau kabur ya?
Hei, enak aja. Tugas di belakang kan juga jaga keamanan.
Kalau dari belakang gimana?
Ya udah. Tapi saya doain mudah-mudahan yang belakang.
Eh, jangan dulu dong.
tolong ada hantu
Itu warga yang ketakutan berarti hantunya ada di sebelah sana.
Hei, gimana? Justru kalau hantunya ada di sebelah sana, kita pulangnya ke sebelah situ.
Ih, kok pulang juga sih?
Habis Bu Messi bercanda aja. Ayo kita cari hantunya.
Bu Messi tenang.
Widih, Bu Ranti.
Enggak, Pak RT.
Belum, belum, belum.
Kalau saya nunduk ngintip, Bu Messi ikut ya. Ikut ya.
Satu, dua, tiga.
Kata saya juga apa, Bu Messi?
Yang namanya hantu teh nggak ada, Bu Messi.
Kita teh jangan sampai terlalu gampang diprovokasi sama warga.
Orang tempat di sini nggak angker, masa dibilang angker?
Iya, buktinya kita berani ya.
Tuh lihat tuh, gak ada apa-apa kan di sana.
Kosong, bener gak ada apa-apa. Itu tadi ngomongnya ada hantu.
Kayak begini mah namanya Messi juga berani.
Bu Messi jangan suka nyundul nyundul. Apa sih ah?
Nyundul nyundul.
Eh, nyundul-nyundul apa Ibu Ranti?
Dari tadi juga di sini Messi lagi ngomong nyerocos.
Bu Messi kebiasaan kalau saya lagi ngomong tuh suka ngeganggu.
Oh gitu ya.
Ngerasa disundul terus nyundul balik.
Hei, saya tuh gak pernah nyundul Bu Messi.
Ngapain juga saya nyundul Bu Messi? Emang Bu Messi bola?
Itu tembakannya.
Ini alat pendeteksi hantu.
Kalau dia bunyi berarti ada hantunya.
Di deket sini.
Bu Ranti, jangan pakai bercanda.
Maksudnya hantunya itu Messi yang cantik ini, ha?
Gak mirip doang.
Aduh, jangan bercanda tuh kalau lagi takut.
Coba kita lihat ke mana arahnya.
Bukan ke aku.
Deket Bu Messi sih.
Tempe dong kali ah.
Kok dia ngeliatin.
Tahu saya yang paling banyak lemak kali.
Aduh, kumaha tuh?
Gak apa-apa deh, mendingan dinaksir nama pocong aja.
Mungkin Ibu Ranti cantik.
Tapi masa ditaksir sama pocong.
jangan bercanda jangan bercanda
Bu Messi sama Bu Ranti kok lama banget sih perginya?
Susulin, disuruh susulin saya.
Biar nyaho, mereka sombong sih.
Sosok gak takut sama hantu lah.
Berani ini itu.
Lagian tuh Bu Ranti sama Bu Messi tuh sok-sokan banget sih.
Pakai datang ke sono nyari-nyari hantu.
Hah, saya yakin mereka semua itu lebih berani ngelawan hantu.
Eh, Bu Endang.
Kenapa Bu Endang jadi nyepelein saya dan teman-teman saya?
Sebagai komandan Hansip di sini.
Aku tuh tersinggung loh, Bu, omongan Ibu.
Ibu itu ngeremehin kita-kita loh.
Lah ya enggak mandang aku terus sama anak buahku.
Terus Pak RT juga.
Dia tuh sebagai jenderal loh di kampung sini.
Eh, kalian aja suruh nyusulin gak mau.
Kalau nggak takut itu namanya apa?
Kita ini bukan takut, tapi waspada.
Benar tuh Pak RT.
Aduh.
Aduh, aduh, Bu Messi.
Bisa nggak jangan desak-desakan?
Emang Metro Mini?
Berarti Ghostbuster ya? Iya.
Ih, Bu Endang gimana sih?
Pak RT, Hansipers, tahu nggak? Kita ini lagi ketakutan nih.
Aduh, Pak Rete, Bu Endang, Hansipers.
Kita teh habis diuber-uber sama hantu di sana.
Iya, maaf, maaf tuh Bu Messi, nggak sengaja.
Kena bibir tambah jontor.
Oh iya bener juga ngetren tau bibirnya ya.
Pak Rete, Bu Endang, Hansipers.
Saya mau menyerah aja lah.
Saya udah gak mau ngejar-ngejar hantu lagi.
Bu Messi, Bu Ranti jangan nyerah dong.
Tunjukin sama hantu-hantu itu.
Gimana sih? Aku takut sih.
Karena ini kan.
Gede amat dong gue.
Kita teh jangan sampai kalah sama hantu-hantu eta.
Nanti hantu-hantu itu jadi ngelunjak.
Nah, kalau gitu tenang.
Sekarang kita balik lagi ke sana.
eh yang ini
eh yang ini
Hah?
Ih, Ibu Ranti aja sama temen-temennya.
Bu Messi, saya nggak punya teman lagi selain Bu Messi sama Bu Endang.
Eh, Bu Messi, tenang.
Kalau hantunya udah kita atasin.
Nanti saya temenin nonton dangdutan.
Pengen pup dulu. Maaf ya.
Badan aja gede nggak tahunya pengen empuk.
Lihat aja sebentar lagi juga bakal balik lagi.
Ngibrit ketakutan. Pegang omongan saya, lihat.
Belum tahu Pak RT dia.
Ayo kan kita teh udah janji sama Pak Rete.
Jangan sampai kita jatuh gengsi.
Eh, tapi mendingan kita di rumah aja nih.
Tiduran cantik udah gitu nonton TV sambil ngangonin anak.
Aduh, Bu Messi, saya juga maunya gitu.
Apalagi kalau udah ngomongin anak.
Tapi masalahnya saya gengsi atuh.
Sama Pak Rete, sama Bu Endang.
Ya ya deh.
Kita nggak boleh takut.
Nggak boleh takut ya.
Itu asap dangdutan.